Kesuksesan diplomasi budaya Korea Selatan dalam bidang hiburan dan budaya membawa berbagai pengaruh bagi Indonesia.
Dalam waktu dekat, kedua negara berencana membangun kerjasama peningkatan kualitas konten hiburan di Indonesia.
Rencana kerjasama kedua negara disampaikan dalam Indonesia Korea Culture Contest Forum yang dihadiri oleh para pengusaha bidang hiburan.
Korea Selatan menyebut Indonesia mempunyai potensi besar untuk membuat konten hiburan yang berkualitas.
Melihat ketersediaan sumber daya, keberagaman budaya, dan target pasar yang besar.
Actually, I felt that the Indonesian contents is reflecting the long history and diverse culture.
Meski begitu, ambasador industri komersial Korea bagi Indonesia, Yi Seul-gi,
Mengatakan masih dibutuhkan beberapa perbaikan dalam menghadirkan konten hiburan yang berkualitas di Indonesia.
Ia menganggap keinginan membuat konten yang berkualitas harus di.
Diimbangi dengan pendidikan dan pengajaran yang mumpuni, seperti yang dilakukan.
Oleh Korea Selatan pada setiap sektor hiburannya. But yeah, Indonesia still need, but
The good thing is about Korea. Korea, we have a like academy and like we have a long plan.
About like a K-pop star and everything.
So, for example, normally in Korea,
tapi indonesia belum memiliki sistem pendidikan
Enjoyed everything, but Indonesia doesn't have an education system yet. So if you like Korean.
Education system and Indonesian like population and enjoy mind everything. It's gonna.
Like a big potential.
Senada dengan Nyi Seulgi, Irwan Gutawa yang juga hadir dalam forum tersebut menyebutkan.
Indonesia pada dasarnya memiliki potensi besar.
untuk dapat sederhana berkualitas
Sejajar dengan Korea Selatan dalam bidang hiburan.
Namun saat ini belum ada komitmen kuat dari pelaku industri hiburan.
Serta kurangnya dukungan pemerintah Indonesia.
Ia mengharapkan dengan adanya tawaran kerjasama dari Korea Selatan.
Peningkatan kualitas konten hiburan di Indonesia dapat segera terrealisasikan.
Jadi emang diperlukan satu usaha komprehensif.
Dan diperlukan sinergi, diperlukan policy yang keren banget.
Yang pasti yang dibikin oleh pemerintahnya untuk memajukan.
Semua apa ya seni budaya untuk jadi tombak jati diri bangsa gitu.
Kerjasama ini juga didukung baik oleh pakar televisi dan hiburan Indonesia.
Ia menganggap ini adalah kesempatan yang baik untuk mengejar ketertinggalan Indonesia dari Korea.
Tidak hanya dalam bidang hiburan, namun juga teknologi.
Anda sendiri sudah lihat betapa hype-nya mereka.
Betapa kita memuja-muja K-pop dan sebagainya.
Jangan cuma memuja-muja, mari kita belajar agar kita bisa seperti mereka.
Dan kesempatan ini memang ditujukan pada kemungkinan untuk kerjasama.
Antara Korea yang memiliki industri budaya yang demikian maju.
Demikian kuat ke seluruh dunia.
Dan Indonesia yang punya budaya yang begitu banyak.
Jadi keragaman budaya Indonesia digabungkan dengan teknologi dan kapasitas.
Serta networking mendunia yang di Korea.
Kalau ini jadikan satu, luar biasa, menjadi satu kekuatan luar biasa.
Kita tertarik ke atas.
Jadi jangan hanya terpesona, mari kita belajar dari mereka.
Kalau mereka bisa, kenapa kita tidak?
Padahal kita banyak budaya kita lebih kuat, itu aja.
Meski kini masih dalam tahap pembahasan,
Melalui rencana ini nantinya setiap pelaku bisnis.
Hiburan di Indonesia dapat berkolaborasi dengan perusahaan-perusahaan hiburan besar di Korea Selatan.
Kerjasama dengan perusahaan seperti SM Entertainment, SBS,
Dan perusahaan teknologi hiburan diharapkan bisa melahirkan konten berbudaya Indonesia.
Dengan standar internasional.
Ke depannya, Indonesia diharapkan dapat melakukan ekspansi budaya.
Dan memiliki posisi yang kuat dalam diplomasi melalui bidang hiburan.